Mbak, kuehnya harus jadi sore ini, soalnya acaranya ntar malam.
Nggih, Mbak. Memang kuenya apa aja toh, Mbak?
Tapi kita buat kue mangkok dulu ya.
Gimana sih? Tadi ditanya nggak dijawab.
Beta minta maaf, beta ada SMS-an sama Cen Cen.
Wah, Bobby jalan dulu.
Ntar pulang sekolah jangan ke mana-mana.
Jajan. Nanti siang kamu ada les?
Ada tugas kelompok.
Kalau nggak ada les dan tugas kelompok,
Berarti nanti siang.
Kamu pulang langsung ke rumah.
Nggak boleh terlambat lagi.
Atuh, bahaya. Abis.
Saya balik lagi jemput Obet.
Batul itu, kaka.
Aku lagi sebel.
Pulang sekolah nggak boleh langsung main.
Aku senang deh, kita banyak samanya.
Loh, Papa belum berangkat?
Itu dia, mah.
Mama mau ke mana?
Biasa, rumah Mbak Tati bikin kue.
Katanya ada pesanan buat ntar malam.
Gak usah salaman dah, mah.
Yang kagak usah salamannya.
Salam mah tetep.
Bagaimana kalau ibu jualan kue saja?
Ibu jadi saingannya Potati.
Kalau ibu jadi saingannya Potati.
Berarti ibu bakal rebutan pembeli sama Potati.

Nah.
Menurut buku dasar-dasar marketing yang Bapak baca,
Sebelum kita berbisnis.
Kita harus bisa melihat posisi kita.

Pak, tadi itu ibu kan nanyanya cuma sedikit.
Kenapa jawabannya panjang sekali?
Itu kan perasaan ibu aja.
Jadinya ibu jualan apa?
Nanti kita bicarakan lagi.
Mas Pur udah datang.

bang mau ngajak
bang mau ngajak
Iya.
Kang.
Nak, nanti tolong.
bang mau ngajak gak bang
bang mau ngajak gak bang
Neng Cen Cen.
Ongkosnya. Bang.
Bang, mau ngojek nggak, Bang?
Mbak, kuehnya harus jadi sore ini.
Soalnya acaranya ntar malam.
Memang kuenya apa aja toh, Mbak?
Tapi kita buat kue mangkok dulu ya.
Tidak, Kaka, terima kasih.
Tadi beta sudah ada janji sama Kaka Tisna.
Nah.
Tadi Kakak Pur bilang, "Bet, ada tunggu ojek."

Menurut buku dasar-dasar marketing yang saya baca,
Ndin mau jalan, Be.
Nah elah bentaran doang.
Ada apaan sih, Be?
Eh, pan gue udah bilang ngomongnya jangan dimarahin.
Ayo masuk dulu lah, bentaran doang.
Nggak bisa sebentar.
Din jualan dulu ya.
Babe marah.
Ih, kok abang nyalahin Tati?
Dari tadi tuh Tati udah ngebangunin abang.
Abangnya aja yang keblu.
Malu Mbak Surti.
Lain kali kalau berhenti.
Kurangi dulu kecepatan.
Itu menurut buku apa, Pak?
Yang, abang jalan dulu ya.
Abang nggak mandi dulu?
Usah kelamaan, ntar keburu sepi.
Tadi dia titip pesan sama saya.
Katanya dia mau duluan karena sedang buru buru.